Sejumlah lokasi wisata kembali dibuka pada masa PPKM level 3.
Setidaknya 20 lokasi wisata yang memenuhi kriteria akan dilakukan uji coba dengan sejumlah pembatasan.
Apa saja kriteria yang disyaratkan dalam pembukaan lokasi wisata tersebut?
Serta bagaimana memastikan protokol kesehatan diawasi secara benar di tengah euforia masyarakat yang akan berwisata.
Kita bahas lebih lanjut dengan narasumber yang sudah terhubung lewat sambungan Zoom dari luar studio.
Ada Didin Junaidi, Ketua Umum GIPI, dan Haryadi Wibisono, Ketua Umum Perhimpunan Ahli Epidemiologi Indonesia.
Selamat sore Bapak-bapak.
Terima kasih Pak sudah bergabung dengan kita sore ini.
Kita ke Pak Didin dulu ya.
Pak Didin sehat ya?
Pasti teman teman di asosiasi di GIPI ini sudah diajak duduk bersama oleh Kementerian Parekraf khususnya ya.
Dan memastikan bahwa kebijakan untuk membuka lokasi wisata di tengah PPKM level 3 ini.
Sudah aman begitu ya untuk dikunjungi oleh masyarakat.
Untuk menjaga euforianya agar tidak kebablasan.
Ada juga yang masih bertanya, Pak Didin.
Sudah tepatkah kemudian kebijakan ini muncul begitu di tengah fluktuasi kasus COVID-19 tanah air?
Apa yang bisa Anda jawab dengan pertanyaan-pertanyaan seperti ini, Pak?
Kriterianya sudah terpenuhi atau belum?
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kalau ditanya kriterianya, tentu ini adalah level 3.
Sangat sulit untuk kita memprediksikan dulu.
Karena saya yang takutnya adalah euforia.
Yang menjadikan itu menjadi nanti feedback, menjadi titik balik kepada kita semua.
Jadi kita yakin bahwa ya sebenarnya musuh kita ini adalah COVID.
Jadi kita pariwisata harus betul-betul itu adalah memelihara bahwa berjuang untuk perang terhadap COVID.
Kita sudah deklarasikan itu.
Musuh kita itu sebenarnya itu.
Yang bikin terpaparnya pariwisata kita ini adalah karena COVID itu.
Itu penyakit kita sebenarnya.
Makanya kita walaupun dibuka tiga, harus hati-hati.
Barangkali pelan-pelan lah gitu ya.
Oke, dengan skema dan aturan yang sudah ditetapkan itu menurut Anda.
Masih belum cukup begitu atau ada syarat syarat yang perlu dipastikan lagi masyarakat aman dan terlindungi?
Oke, kita kan sudah tahu ya.
Seperti kita mengatakan bahwa dalam rangka perang terhadap COVID itu,
Ya, itu adalah laksanakan protokol kesehatan dengan benar.
Di prokesnya, prokes itu yang tadi 5M atau sampai
6M, jadi masker, cuci tangan, jaga jarak.
Jauhi kerumunan.
Dan batasi pergerakan atau movement.
Kemudian sampai kepada M yang enam itu adalah makan.
Makan bersama di restoran itu pun jangan terus hura-hura.
Jadi ini adalah yang penting.
kita laksanakan protokol
Kita laksanakan protokol kesehatan ini dengan seksama, dengan ya secara terarah dan betul-betul konsisten dan bertanggung jawab.
Oke, ada nada-nada keraguan juga ya saya dengar dari Pak Didin soal kebijakan ini.
Saya langsung ke Pak Haryadi.
Pak Haryadi, sudah tepat belum sih Pak di tengah situasi sekarang?
Walaupun evaluasinya tentu berjalan begitu ya, parameternya dikaji level 3.
Ada pembatasan pembatasan yang diterapkan.
Tapi kemudian ancaman ancaman akan varian baru, klaster wisata.
Ini juga membayangi masyarakat.
Tepatkah kriteria kriteria yang disampaikan itu atau memang secara momentum belum bisa sebenarnya kebijakan ini lahir?
Apa catatan Anda, Pak Haryadi?
Baik, terima kasih.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pendengar.
Saya ingin mulai dengan begini.
Bahwa mengobat orang sakit itu adalah di Kementerian Kesehatan.
Tetapi mencegah orang sakit itu bukan hanya tanggung jawab yang kesehatan, tapi tanggung jawab kita semua. Sektor-sektor di luar kesehatan serta masyarakat.
Jadi yang ketiga, membuat risiko tertular penyakit.
Itu nggak ada yang berani bertanggung jawab.
Jadi kita melihat dari aspek kebijakan, kebijakan itu pasti sudah mempertimbangkan, memperhitungkan risiko-risiko yang terjadi.
Sudah disinggung oleh Pak Didin adanya euforia dan sebagainya.
Jadi selama kebijakan tadi sudah memperhitungkan, maka kita lalu melihat bahwa kebijakan tadi, saya umpamakan ini, misalnya kebijakan di tingkat pusat itu warnanya putih.

Ini pasti memang ada desakan baik dari masyarakat sudah bosan di rumah kepengen rekreasi maupun dari sektor ekonomi.
Saya menyangka gitu. Ya.
Tapi tetap akan berhadapan dengan risiko kesehatan yang meningkat.
Nah, dua hal ini yang kita harus melihat.
Makanya seberapa jauh kebijakan itu dilaksanakan. Ya.
Kuncinya ada di pengawasan.
Oke, ya, kenapa ini penting Pak Haryadi?
Karena beberapa kali momentum-momentum di mana saat angka dan data menunjukkan tren turun.
Ada kebijakan-kebijakan yang juga membuat masyarakat seolah olah abai begitu dengan aturan aturan dan kondisi yang dihadapi saat ini.
Lalu kemudian implikasinya ya itu tadi, ada klaster baru, penularan di tempat tempat wisata seperti ini akan berpotensi terjadi.
Bagaimana memastikan?
Distorsi komunikasi untuk pengawasan ini benar-benar jalan begitu, Pak? Tidak ada.
Tidak ada perbedaan begitu untuk pengawasan dan tidak ada kelonggaran apa pun.
Memang benar benar ketat begitu untuk dilaksanakan di tingkat pengelola dan juga masyarakat itu sendiri?
Baik, saya melihatnya begini.
Dalam suatu pengawasan, maka yang menjadi pertanyaan siapa yang mengawasi dan siapa yang diawasi.
Kalau kedua belah pihak ini persepsinya berbeda, maka yang terjadi kucing-kucingan.
Begitu tidak ada pengawas.
Yang diperlukan adalah kesadaran bahwa saya melakukan ini tetap dengan melakukan protokol kesehatan dengan ketat.
Selama melakukan protokol kesehatan itu karena diawasi, karena peraturan, karena syarat administrasi, maka itu menurut saya masih berbahaya.
Karena orang melihat ini sekedar syarat, ini sekedar aturan.
Yang kalau
Yang diperlukan adalah kesadaran bahwa setiap perbuatan yang meninggalkan protokol kesehatan itu berisiko buat yang bersangkutan.
Dan buat orang lain.
Oke, artinya memang tidak hanya syarat administratif melalui aplikasi tertentu.
Begitu ini sudah dipastikan aman, terlindungi.
Tapi kemudian memang ada kerja konkret dari tim pengawasan ini.
Yang akan memastikan.
Saya ke Pak Didin kalau gitu.
Sudah dirumuskan juga tentu ya Pak Didin ya.
Siapa yang akan mengawasi? Kabarnya juga di tempat tempat wisata ini.
Akan ada satgas begitu?
Titik titik yang berpotensi untuk terjadinya kerumunan.
Dengan tingkat atau level wisata yang berbeda beda.
Ini juga akan ada tim tertentu begitu yang akan diturunkan oleh pemerintah.
Apakah ini bisa dipastikan, Pak?
Ya, harusnya bisa.
Karena itu di setiap daerah ada itu pengawasan pengawasan itu.
Dan saya sarankan kepada industri itu sendiri.
Industri sendiri harus melaksanakan.
Tadi protokol kesehatan itu yang saya katakan secara konsisten dan bertanggung jawab.
Berarti dan tahu bahwa musuh kita itu nggak kelihatan.
Dan musuh kita at any time dia bisa muncul.
Dan itu tadi.
Karena kita abai tadi.
Jadi itu adalah yang penting.
Bahwa betul-betul kita sendiri, industri pariwisata,
Apalagi kalau sudah buka sedikit sedikit.
Jadi tidak jangan sampai abai.
Sebab kita diberikan nih Mas Herdi ya.
Kita diberikan umpamanya katakannya di Jakarta.
Sudah dibuka kafe.
Sampai jam 20 atau jam 20.
Tapi dia sampai jam 1, jam
Artinya masyarakat itu bukan masyarakat umum.
Masyarakat industri juga saya katakan.
Bahwa dia harus bertanggung jawab.
Apa yang disampaikan oleh pemerintah.
Itu harus di.

Jadi ini adalah, inilah menurut saya kita bergantung pada industri.
Bila terjadi sesuatu yang istilahnya itu.
Cabai dan lain-lain ketahuan.
Kalau ditemukan kelalaian.
Dan juga pelanggaran saat ini diterapkan.
Siap diberikan sanksi khususnya bagi pelaku pelaku industri wisata ini ya.
Pak Didin ya?
Sudah komit begitu ya.
Kalau ada kelalaian.
Dan juga pelanggaran yang ditemukan.
Siap dengan konsekuensi yang berlaku.
Atau mau berkesinambungan.
Yang saya bilang bertanggung jawab.
Itu adalah yang penting, Mas.
Dengarkan komitmen itu hari ini.
Agar kemudian ini menjadi catatan di kemudian hari.
Jika ada pelanggaran pelanggaran dan kelalaian tersebut.
Tinggal ditindak saja.
Saya ke Pak Haryadi.
Masyarakat kan sekarang dibuai begitu ya Pak ya.
Dan narasi prokes yang ketat.
Memenuhi syarat syarat itu.
Ini sudah aman begitu.
Ini sudah terlindungi.
Jadi bebas melakukan apa saja.
Apa saja begitu?
Saat mereka berada.
Di lokasi wisata.
Dan berinteraksi sesama mereka.
Meluruskan salah kaprah persepsi seperti ini.
Bagaimana Pak dari sisi epidemiolog?
Agar tidak kemudian.
Ini menjadi titik kelemahan.
Dari kebijakan ini?
Pertama saya melihat misalnya.
Sebagai syarat bahwa.
Seseorang yang mau masuk ke tempat umum.
Demand terhadap vaksinasi meningkat.
Orang lalu merasa.
Saya harus vaksinasi.
Bukan demi kesehatan.
Nah, itu dia.
Tapi di satu sisi ini positif.
Karena minat orang.
Atau tuntutan orang akan vaksinasi.
Menjadi sangat tinggi.
Dan itu membantu pemerintah.
Untuk segera mencapai cakupan.
Seseorang tadi mengikuti administrasi.
Yang memang dibuat oleh.
Pemerintah untuk membuat rambu-rambu.
Itu dalam rangka perlindungan.
Masuk ke mall atau tempat.
Tetapi dalam rangka.
Jadi kuncinya sebenarnya adalah.
Memang harus melindungi diri.
Tadi saya setuju dengan statement dari Pak Didin tadi.
Sebenarnya tidak harus diawasi.
Tapi justru jadi pengawas.
Pengawas di dalam area.
Yang menjadi tanggung jawabnya.
Karena cara berpikirnya begini.
Kalau sampai ada yang melanggar,
Maka usaha saya ditutup.
Jadi saya harus memastikan.
Usaha saya ini terbuka.
Maka pengunjung harus.
Aturan yang sewenang-wenang.
Pengusaha harus berani.
Kalau tidak taat.
Tolong jangan masuk ke tempat.
Pak Haryadi terakhir.
Yang atau rekomendasi.
Yang lebih solid.
Memastikan bahwa kebijakan ini tepat.
Agar di tengah tengah.
Nanti tidak ada istilah.
Menarik rem darurat.
Gitu Pak Haryadi?
Ya, ini semuanya kan tadi.
Dengan kebesaran hati.
Evaluasinya harus cepat.
Dalam evaluasi tadi.
Tidak seperti yang diharapkan.
Ya mau tidak mau.
Harus melangkah mundur.
Dan ada yang tidak berhasil.
Pengawasan dan pengendaliannya.
Masih ada di.
Yang disampaikan oleh.
Dari sisi kesehatan ini.
Di industri pariwisata.
Menjaga semua pihak.
Dan juga bisa.
Dan juga Pak Haryadi.